Aku.

Aku
Aku

Sih? Kamu itu berhenti gak?
Ya, Raka.
Ya. Iya Oma, maafin aku ya.
Papa.
Ayo sayang, Ma. Aduh, Kak.
Kamu itu dari mana aja sih?
Tolong rapihin mukena ibu ya, Nak, ya.
Tasya, kamu sama siapa ke sini, Nak?
Aku boleh nggak?
Balik tinggal di panti ini.
Sayang, kenapa pengen balik ke panti, Nak?
Tas. Astagfirullahaladzim.
Apa yang terjadi sama kamu, nak?
Kamu demam, nak?
Kok tasnya balik lagi ke sini sih, Bu?
Iya, kok balik lagi ke sini?
Pasti dia nggak betah sama orang tua barunya ya.
Ya, pasti orang tuanya jahat tuh.
Iya, pasti orang tuanya jahat.
Makanya Tasya balik lagi ke sini.
Kalian pada keluar ya, biar Tasya istirahat.
Ayo sayang, yuk keluar dulu ya, Nak, ya. Sayang.
Sekarang kamu istirahat dulu ya, Nak ya.
Penting sekarang kamu harus kuat. Ibu.
Ibu janji ya, gak kasih tahu siapa-siapa kalau aku balik ke panti.
Pasti terjadi sesuatu dengan Tasya di rumahnya Fafir.
Sampai Tasya seperti ini.
Udah ya, Nak.
Kamu jangan banyak pikiran.
Pokoknya Tasya istirahat di sini.
Ibu ambil dulu buat ompres kamu.
Bisa gak sih kamu itu berhenti gangguin hidup aku?
Sampai kamu kasih yang aku minta.
Dasar kamu laki-laki nggak tahu malu. Dan kamu gak tahu terima kasih. Tanpa bantuan aku,
Kamu nggak akan bisa hidup enak kayak gini. Dan sekarang aku udah nggak mau nunggu lagi.
Kasih yang aku minta sekarang. Billy, aku tuh udah bilang sama kamu berkali-kali. Aku belum.
Ada uangnya. Dan kalau aku minta sama suami aku, suami aku nggak segampang itu ngasih uang.
Ya itu sih terserah kamu ya, gimana caranya dapat uangnya. Yang penting cepat aja.
Kenapa sih? Kamu itu nggak ngertiin kondisi aku sekarang. Kenapa aku harus ngertiin kondisi kamu?
Sekarang. Memangnya ada hubungan apa kamu sama aku? Nggak ada kan? Ya terserah kamu ya. Kalau kamu
Nggak mau kasih uangnya cepat, mungkin kamu harus lihat ini deh.

Ah, foto ini. Oh, ini namanya Naya. Adik kamu kan? Hmm? Nesa, kalau kamu

kalau kamu ngasih uang cepet atau

Itu.
Suami aku datang ke sini.